Terkait penangkapan terduga teroris oleh petugas kepolisian di wilayah Indonesia.
Di sekitar Hari Idul Fitri, Kepala Staf Presiden Muldoko angkat bicara.
Di kediamannya saat menggelar acara halal bihalal di Jalan Lembang Terusan, Jakarta Pusat.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko memberikan apresiasinya.
Terkait penangkapan terduga teroris di Blitar, Jawa Timur dan Karanganyar, Jawa Tengah.
Tentang bagaimana lagi hari Idul Fitri kok masih menangkap teroris. Saya katakan.
Tidak ada Idul Fitri, tidak ada hari apa pun.
Kalau berhubungan dengan teroris, kita harus tegas.
Tidak ada alternatif lain.
Masyarakat kita yang jauh lebih besar ini menginginkan sebuah kondisi yang aman, nyaman.
Tentram, kehidupan sehari-hari.